Ketua DPD PSI Kota Solo, Antonius Yoga Prabowo, didampingi beberapa kader.
Senin sore melaporkan akun Twitter yang diduga menghina istri Wali Kota Solo Selvi Ananda.
Dengan membawa beberapa bukti tangkapan layar tweet akun tersebut,
Laporan ini dilakukan karena tweet akun tersebut dinilai sudah kebablasan dan terlalu brutal.
Selain itu, hal ini dilakukan untuk memberikan efek jera kepada sang pemilik akun.
Apalagi ini mendekati tahun politik.
Sementara pihak PSI sendiri mengaku tidak ada komunikasi sebelumnya dengan Gibran terkait laporan ini.
Sementara itu, Wali Kota Solo, Gibran Rakabuming Raka menanggapi santai terkait persoalan tersebut.
Dirinya menyebut cuitan akun yang menghina istrinya tersebut dilakukan orang yang mencari perhatian saja.
Dari Mas Gibran kan kemarin.
Tapi orangnya malah ngulang, Mas, ngancem lagi dengan tweet yang baru lagi.
Selasa juga caper.
Kepolisian Polresta Solo masih mendalami dan mempelajari laporan terkait dugaan pelecehan di media sosial ini. Budi Harjo Kusumo, Solo, Jawa Tengah.